Ahli yang dihadirkan tim hukum Amin dalam sidang menyebutkan masuknya Gibran yang sekaligus anak Presiden Joko Widodo.
Telah menimbulkan ketimpangan arena kompetisi Pilpres 2024.
Ketidakjujuran dan ketidakadilan dalam proses penetapan Gibran sebagai cawapres bukan sekedar pelanggaran etika.
Tapi juga adalah pelanggaran hukum dan konstitusi.
Catatan saya adalah kerangka hukum pemilu harus dijalankan secara konsisten dan tanpa kelalaian.
Serta tidak boleh diamandemen dalam jangka waktu tertentu sebelum pemilu.
Perubahan persyaratan dalam waktu yang singkat di tengah proses pendaftaran mengakibatkan perubahan mendasar terhadap peta kompetisi pemilu 2024.
Masuknya Gibran putra presiden menimbulkan ketimpangan arena kompetisi.
Sehingga pemilu sebagai demokrasi prosedural.
Undang undang pemilu mestinya tidak diubah di tengah pemilu.
Agar terjadi kesempatan yang sama dan tidak ada yang secara spesifik diuntungkan oleh perubahan dadakan tersebut.
Terakhir, putusan MK terdahulu yang memutus diskualifikasi peserta pemilihan umum.
Mahkamah Konstitusi pernah melakukan diskualifikasi terhadap calon bupati.
Dalam kasus Pilkada Kabupaten Yalimo.
MK memutuskan diskualifikasi juga terhadap pasangan Yusak Yaluwo dan Yakob Weremba.
Dalam kasus Pilkada Bovendigul.
Begitu juga dengan kasus Dirwan Mahmud dan Hartawan.